Kita ke informasi selanjutnya. Wakil Presiden Jusuf Kalla meresmikan proyek penyediaan air bersih Umbulan di Pasuruan Kamis siang.
Peresmian sempat diwarnai aksi protes ratusan warga yang meminta proyek segera dibatalkan karena dapat memicu krisis air bersih.
Wakil Presiden Jusuf Kalla Kamis siang meresmikan secara langsung mega proyek sistem penyediaan air minum Umbulan di Kecamatan Winongan, Kabupaten Pasuruan.
Dalam sambutannya, Wapres berterima kasih kepada warga Pasuruan yang bersedia aset daerahnya dimanfaatkan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Di mana akan memenuhi kebutuhan air minum bagi 1,3 juta penduduk di lima kota.
Proyek ini sendiri sempat tertunda selama 40 tahun karena terkendala berbagai faktor.
Sesuai dengan kontrak, proyek yang menelan investasi 4 triliun rupiah lebih ini akan diselesaikan dalam 2 tahun.
Ya sebenarnya juga ada di daerah, tapi kecil-kecilan.
Ya, antara Pemda dan PDAM dengan swasta.
Tapi ini dalam skala yang lebih besar.
Dalam skala kayak tadi, bagaimana menguntung juga rakyat biasa itu dapat subsidi secara tidak langsung.
Kedatangan Wapres Yusuf Kala di Pasuruan sempat diwarnai demo ratusan warga yang menolak proyek Umbulan.
Mereka menuntut agar proyek Umbulan dibatalkan karena dapat memicu krisis.